Di pencarian hari ke-9, Saudara, tim SAR gabungan kembali menemukan satu korban bencana banjir dan longsor.
Di Kabupaten Pesisir Selatan, Provinsi Sumatera Barat.
Korban ke-25 tersebut ditemukan dalam kondisi meninggal dunia di pinggiran Sungai Surantiah,
Atau pada jarak 21,8 km dari titik awal terseret longsor.
Jenazah korban dibawa ke Puskesmas Kayu Gadang dan selanjutnya diserahkan kepada pihak keluarga.
Hari ini tim SAR kembali melanjutkan pencarian 4 korban yang masih dinyatakan hilang.
Korban satu orang berhasil ditemukan oleh tim gabungan dan dievakuasi ke Puskesmas.
Lalu dibawa ke pihak keluarga.
Jurnalis Kompas TV Rio Johannes punya laporan lengkap, Saudara, dari penanganan pasca banjir dan longsor di Kabupaten Pesisir Selatan Sumatera Barat.